Menggunakan mobil pick-up, seorang sopir salah satu perusahaan penyedia oksigen mencuri 16 tabung oksigen milik RSUD Muntilan, Jawa Tengah.
Tabung oksigen itu dijual tersangka ke sebuah toko penyedia alat kesehatan di Semarang.
Menurut keterangan Kapolres Magelang, peristiwa itu terjadi pada tengah malam pertengahan November lalu.
Kurang dari 24 jam usai pencurian itu, Polres Magelang membekuk tersangka di rumahnya.
Dari tangan tersangka, polisi telah menyita barang bukti uang hasil penjualan tabung oksigen.
Sebanyak 9 juta rupiah, mobil pick-up serta 16 tabung oksigen kosong.
Seorang penjamret terekam kamera pengawas kabur usai mengambil telepon genggam seharga 13 juta rupiah milik seorang perempuan.
Warga Komplek Pondok Ungu Permai, Babelan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Penjamretan itu terjadi Selasa kemarin saat pelaku berpura-pura akan membeli ponsel yang dijual korban di media sosial seharga 13 juta rupiah.
Saat bertemu di depan rumah korban, pelaku awalnya meminta korban menunjukkan kardus ponsel.
Namun saat korban lengah, pelaku merampas ponsel korban dan melarikan diri.
Korban berusaha mengejar pelaku namun tidak berhasil.
Kamera pengawas merekam aksi pencurian kotak amal sebuah masjid.
Di Komplek Perumahan Bumi Adipura di kawasan Gede Bage, Kota Bandung, Jawa Barat.
Dalam peristiwa yang terjadi pada Selasa pagi, tampak dua pelaku mengendarai mobil dan berhenti di depan masjid.
Kemudian pelaku masuk ke dalam masjid, bahkan sempat berpapasan dengan marbot masjid yang akan mengumandangkan azan subuh.
Saat azan berkumandang, pelaku langsung menggondol kotak amal di teras masjid dan melarikan diri.
Hingga kini petugas Satuan Reserse Kriminal Polsekta Gedebage masih memburu pelaku yang identitasnya telah diketahui. Di dalam itu sebenarnya ada sipit.
Tim Liputan CNN Indonesia.